Kita harus segera Pak RT. Iya, kita harus laporin sama ayahku. Kenapa, Bang?
Itu tadi yang lewat banyak banget apa ya? Apaan yang lewat? Nggak ada. Tahu. Lah iya, dari tadi.
Mata gua masalah jelalatan aja. Iya, Gua tuh selalu waspada, makanya gua lihat. Aneh. Halu tuh. Halu-halu oponya.
Malu. Eh, pada mau ke mana sih?
Orang gak ada apa-apaan juga.
Sabar. Pasti ketemu kok. Orang gua ngeliat banget jelas kok.
Itu boneka siapa? Kok dibuang-buang?
Coba itu. Nah, gue yakin nih, ini pasti ulahnya Pak Umar tuh. Walah, bisa jadi ini tuh ulahnya Pak.
Umar. Mungkin jangan-jangan dia tuh tambah stres kali ya, karena toko bonekanya tuh.
Nggak laku-laku, terus bonekanya dibuang-buang. Lah coba itu, ya kan? Iya.
Nah, sekarang kita lanjut yuk. Sayang banget ya.
Betul-betul minta maaf, Pak.
Saya udah kehilangan akal.
Nggak tahu mesti gimana, Pak.
Mau mewariskan toko boneka itu.
Masa depan Amir, Pak.
Punten ini mah.
Pak Umar jangan sedih.
Karena rezeki sudah ada yang ngatur.
Yang penting sekarang Pak Umar tetap berusaha.
Jangan pernah putus asa.
Dan selalu berpositif thinking.
Bukan menggurui saya mah.
Iya, Pak RT.
Maunya usaha yang lain, Pak.
Tolong.
Aku gak mau.
Aku.
Lompat, Omar.
Jangan aja dia.
Ayo Pak Umar lompat.
Kita harus bantu trio hansip itu.
Kamu tinggal di sini sendirian?
Aku berat nih di sini aku.
Ibu.
Ah, di punggung.
Apaan ya? Coba lihatin. Ini loh.
Ah, Dam, itu boneka itu loh yang serem itu.
Serem, udah pergi pergi.
Suruh Zara tuh, suruh Zara.
Mochi, ya udah deh, Dam.
Sebagai teman yang baik.
Mochi yang baik.
Mochi akan membantu kamu, Adam.
Ih, lepasin, lepasin, lepasin.
Suruh Zara tuh, suruh Zara.
Lepasin Mochi. Mochi. Ya udah deh, Dam. Sebagai teman yang baik, Mochi yang baik, Mochi akan
Membantu kamu, Adam. Ya udah buruan. Iya, lepasin, lepasin, lepasin.
Auzubillah.
Li, gimana Li, kita kejebak? Aku juga.
Tahu Bel, bonekanya ngepung kita.
Kayaknya aku tahu deh gimana caranya ngalahin bonekanya.
Boneka. Ah! Zara.
mensi make up
jangan jangan sebentar lagi
Ah!
Kita harus segera Pak RT.
Iya, kita harus laporin sama ayahku.
Teman-teman, jangan lari.
Aku udah tahu rahasia hantu boneka itu.
Masa boneka itu terus ngejar kita?
Jadi kita harus gimana, Pak?
Udahlah, pokoknya kita jalan aja terus.
Kita pada pengen ngumpet, Pak RT.
Apa Pak RT pengen ikutan ngumpet?
Kampung ini kan luas, cari tempat lain aja.